Takut sama manusia bayangan?
Kalau dibunuh gimana?
Aduh, Neng tenang aja deh.
Yang pasti Bang Sani itu yakin kalau mati hidupnya manusia itu di tangan Allah Subhanahu wa Taala.
Tapi ya kalau emang mesti meninggal di tangan manusia bayangan.
Bang Sani ikhlas kok, yang penting dekat sama Neng Wita dah.
Ih, beneran. Kamu mau ngapain sih?
Malah Bang Sani takut manusia bayangan yang mati di tangan Bang Sani.
Punya pikir mungkin ya, Bapak mirip sekali dengan bayangan-bayangan tersebut.
Aku yakin pasti Yana itu pembunuhnya.
Kalau gitu, kenapa lo tadi nahan kita?
Kan aku udah bilang, aku nggak enak sama ketiga santri itu.
Lain kali kita cari kesempatan yang lebih baik.
Jadi selama ini kalian nginep di tempatnya Maman?
Terus nuduh bapakku yang jadi manusia bayangan itu.
Sepertinya semua warga sudah beranggapan seperti itu, Mbak.
Dan insya Allah kami akan meluruskan permasalahan yang sebenar-benarnya.
Apa yang kamu pikirkan, Wit?
Memangnya kamu kenal dekat dengan dia?
Tapi sebenarnya dia dulu pernah suka.
Sama aku.
Apa sih? Mau apa?
Gimana kalau setiap pulang pengajian aku yang anterin kamu pulang?
Gak usah deh.
Ntar kita dikirain pacaran.
Ya, kalau gitu kita pacaran.
Aku nggak bisa nerima cinta kamu.
Karena aku terlanjur mencintai orang lain.
Aku benar-benar cinta sama kamu, Wit.
Eh, denger ya.
Kalau kamu maksa aku bisa teriak.
Sejak itu kita udah nggak ada komunikasi lagi.
Bahkan kayak orang nggak pernah kenal.
Lalu siapa pria yang kamu cintai?
Mungkin Neng Wita malu dan gak enak untuk bicara di depan ibu atau bapak.
Depan teman-teman saya juga.
Kalau gitu kami permisi dulu.
Ya, mari Pak.
Gak apa-apa, Pak. Lain kali kita ketemu lagi.
Mat, kenapa sih kamu?
Gak apa-apa kok, Bu.
Ibu heran melihat sikap kamu.
Kenapa sih kamu selalu ikut campur permasalahan keluarganya Wita?
Bu, ini semua bukan cuma masalah keluarganya Wita, Bu.
Ibu kan tahu, di sini semua warga resah.
Semua karena manusia bayangan itu, Bu.
Begitu juga Mamat, Bu.
Kamu yakin cuma alasan itu?
Gak ada alasan lain.
Ya, Mama cuma penasaran aja, Bu.
Ibu kenapa sih?
Kalau Mamat benar mencintai Wita, kenapa dia nggak dibunuh sama manusia bayangan itu?
Mungkin aja dia manusia bayangan itu.

Apa yang kalian temukan di rumah Wita?
Sampai saat ini kami belum mendapatkan apa-apa.
Ya sudah, saya masih ada urusan.
Lebih baik sekarang kalian istirahat di dalam.
Makasih.
Lu ngapain sih ngeliatin gua?
Kayaknya dia mau beraksi lagi tuh.
Sani, kamu gak boleh suuzon kayak gitu.
Kan kayaknya, Sal.
Lo itu tahu apa sih ya?
Kan belum pasti, Wan.
Yaudah masuk ya, panas.
Man, ngapain lu di sini?
Tunggu di warung malah di sini.
Gak tahu nih. Kayaknya sih kita butuh umpan.
Kita butuh orang.
Agar makhluk bayangan itu bisa muncul dan membunuhnya.
Gue udah punya bini, lo aja.
Kenapa sih kalian takut?
Ke mana sih Bogel?
Jangan-jangan dia ke rumahnya Wita.
Pandai-pandaian tuh anak, San.
Mungkin ini salah satu cara supaya manusia bayangan itu muncul.
San, ini nggak bisa dibiarin, San.
Kalau terjadi apa-apa sama dia, kita juga yang kena, San.
Kita juga yang susah.
Insya Allah, Sani pasti bisa jaga diri.
Lu tahu apa sih, San? San?
Lu kayak nggak tahu Sani aja sih ya.
Dia tuh selalu bikin masalah.
Dia teledor, San.
Kalau dibunuh gimana?
Aduh, Neng tenang aja deh.
Yang pasti Bang Sani itu yakin kalau mati hidupnya manusia itu di tangan Allah Subhanahu wa Taala.
Tapi ya kalau emang mesti meninggal di tangan manusia bayangan.
Bang Sani ikhlas kok, yang penting dekat sama Neng Wita dah.
Ih, beneran. Kamu mau ngapain sih?
Malah Bang Sani takut manusia bayangan yang mati di tangan Bang Sani.
Aduh, ada-ada aja deh.
pak pak pak
Pak.
Saya percaya mereka orang baik.
Ya, saya rasa juga begitu, Bu.
Tapi dia itu kan pendatang.
Jadi bisa pergi kapan saja.
Saya hanya khawatir kalau Wita betul-betul jatuh hati.
Dan pria itu meninggalkannya begitu saja.
Saya percaya juga jodoh di tangan Allah.
Kalau memang mereka berjodoh dan saling mencintai.

Kita jangan menghalangi mereka.
Tapi Pak, kalau dia berniat menikahi Wita,
Apakah dia juga akan bernasib sama dengan yang lain?
Jangan takut mati.
Pokoknya kita susun rencana dengan matang.
Kalau gitu saya pamit dulu sekarang.
Lo tidak takut dengan manusia bayangan itu?
Emangnya saya dari rumah Wita?
Sari kalau udah deketin perempuan.
Manusia bayangan ya?
Gue di sini nih.
Harus berani, harus berani.
Demi Wita seorang.
Sini kalau berani lo.
Nih hadepin Sunny Boy nih, ha?
Sini kalau berani.
ayah lo berdua kaget doain gue lo ya
Enak aja.
Gua sama manusia bayangan nih.
Kamukah itu, Wit?
Dari mana, Pak?
Cari angin di luar. Ada apa, Bu?
Ibu cari aku.